Kamu anak baik, Lia. Anak baik itu bagaikan bunga yang harum semerbak. Dan perlindungan Tuhan adalah bagaikan kupu-kupu yang akan selalu ada di
Bunga yang harum semerbak itu, mengikuti di mana pun bunga itu.
Berada. Bagus banget, Kek. Ranti, kenapa sih kamu nyalain aku terus?
Padahal aku ngelakuin semua ini kan cuma untuk kamu.
Mana orang?
Ah! Kok ada ular di sini?
Kenapa kamu ada di sini?
Tenang, jangan teriak.
Kok di sini sih?
Ular itu tidak akan mengganggu kamu.
Salah, salah.
Dan
mau membantu aku

dimana perempuan sedang itu
Kita memang harus tangkap dia.
Iya, bener banget, Pak.
Karena dia sudah membuat susah dan menebar malapetaka.
Dulu di sana ya.
Bapak lihat perempuan serem bawa ular.
Masuk sini nggak, Pak?
Perempuan bawa ular.
Nggak ada tuh, Pak.
Pak Haji.
Kayaknya dia nggak tahu Pak Haji.
Sebaiknya kita cari di tempat yang lain aja.
Kalau gitu sebaiknya kita cari ke tempat lain.
Terima kasih. Kamu sudah membantu aku.
Dan aku akan tepati janjiku untuk balas budi padamu.
Aku bisa menolong kamu dengan cara apa pun.
Kak, aku pengen naik kuda.
Tapi aku nggak mau dipegangin.
Harus dipegangin, nanti jatuh loh.
Mana ada koboi kudanya dipegangin.
Eh, sebenarnya lo mau naik kuda apa enggak sih?
Mau, tapi yang ini.
Kalau misalnya mau naik harus ditemenin ya.
Bandel banget sih ini anak.
Aneh tau gak?
Li, yakin nih anak naik sendiri?
Kok di sini sih?
Ayo turun, turun.
Turun, turun.
saya nari tunggu
Eh, mau ke mana?
Jangan lari, tunggu. Gimana nih? Gimana?
Kok anak saya dibiarin gitu aja?
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan anak saya,
Mata tak melihat.
Tapi mata hati selalu melihat.
Aku harus lindungi Lia.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Eh, kok nyalahin aku sih?
Salah kamu sendiri lah.
Lagian salah kakak.
Ngapain ngasihnya kuda liar?
Ya udah, kalau tahu kuda liar.
Kenapa dibawa kabur?
Gak ada gunanya kamu debat kusir.
Sama anak ingusan yang egois.
Kok kakek di sini, kek?
Itu, kamu urus kuda-kuda itu.
Kalau kamu berbuat jahat sama orang lain.
Kamu juga yang akan menuai keburukan.
Ah, dasar kakek-kakek tua.
Apa, Wit?
Cuma kecapean aja deh.
Gimana kalau Papa ajak kamu liburan sama Tante Ranti?
Soalnya tadi dokter bilang Tante Ranti ini banyak pikiran dan dia stres.
Jadi gimana caranya kita harus kurangin stresnya.
Papa rasa kayaknya liburan yang paling tepat.
Iya, Pak. Juwita mau banget liburan.
Luka kan?
Syukurlah, Nak. Nggak apa-apa, Pak.
Gara-gara kamu anak saya jadi kotor begini.
Anak saya jadi kotor seperti ini.
Kamu benar-benar kurang ajar ya.
Maaf, maaf Pak, Bu.
Saya udah berusaha nangkep kuda itu.
Tapi ya akhirnya anak ibu jadi jatuh kayak gini, untung nggak kenapa-napa ya, Bu ya.
Dia sampai kotor begini, hah?
Kamu tuh benar-benar kurang ajar ya.
Sebenarnya aku yang salah.
Sebenarnya kakaknya udah ngingetin supaya aku jangan naik kuda sendirian.
Tapi aku malah naik kuda sendirian.
Gara-gara aku semua jadi salah.
Anak saya ini jarang sekali minta maaf.
Kalau dia minta maaf, berarti dia betul-betul merasa bersalah.
Ini uang dari kami sebagai permintaan maaf.
Maaf, tapi udah Li, terima aja.
Lumayan tahu, kita kan emang butuh.
Makasih ya Pak ya, Bu.
Makasih ya, Pak. Bu.
Hati-hati ya, Dek.
Kalian jangan bandel lagi ya.
Yaudah yuk, kita cabut lagi.
Lo dulu.
Makasih ya, Kek.
Untung tadi ada kakek.
Kalau nggak ada Kaki, Lia nggak tahu deh jadinya apa.
Kok kakek bisa di sini ya?
Lia gak nyangka lo bakal ketemu sama kakek.
Itu semua rencana.
Yang direncanakan Tuhan, Lia.
Kita dipertemukan lagi.
Kalau kakek tuh selalu ngelindungin Lia.
Kakek tuh kayak dikirim sama Allah untuk melindungi Lia terus.
Kamu anak baik, Lia.
Anak baik itu bagaikan bunga yang harum.
Dan perlindungan Tuhan adalah
Yang akan selalu ada.
Di sekitar bunga yang harum.
Mengikuti di mana pun bunga itu berada.
Bagus banget, kek.
Bagus banget ya, Kek.